Tertukar dan dimakamkan oleh pihak keluarga.
Rumah Sakit Umum Sidoarjo mengakui terjadi kesalahan.
Saat petugas dan keluarga melakukan serah terima di kamar jenazah.
Jenazah warga Desa Ngampelsari Candi.
Tertukar dengan jenazah warga Desa Magersari, Sidoarjo.
Petugas akhirnya harus membongkar kembali makam.
Pihak RSUD Sidoarjo menduga petugas kelelahan.
Jadi siang ini tadi dilaporkan memang ada.
Jenazah yang tertukar.
Jadi sebenarnya ini jenazah yang sudah meninggal sejak malam.
Kasus tertukarnya jenazah terungkap.
Setelah salah satu anggota keluarga menyadari.
Warna dan nama pada peti berbeda.
Setelah dimintai konfirmasi,
Pihak RSUD Sidoarjo meminta maaf kepada kedua keluarga yang sedang berduka.